Berbagai acara hiburan akan digelar di sepanjang Jalan Sudirman dan Tamrin untuk menyambut pergantian tahun baru 2018.
Panggung utama berada di Bundaran Hotel Indonesia dan 5 panggung lainnya berada di sepanjang Jalan Sudirman dan Tamrin sampai Monas.
Tidak hanya hiburan berupa musik dan gelar budaya, salah satu agenda yang ditunggu pada malam pergantian tahun nanti adalah nikah massal di Jalan Thamrin.
Sementara itu akan diberlakukan juga bebas kendaraan atau Car Free Night di sepanjang Jalan Sudirman dan Tamrin sampai Harmoni mulai pukul 5 sore nanti.
Rekayasa lalu lintas telah disiapkan oleh Kepolisian Daerah Metro Jaya termasuk kantong-kantong parkir untuk masyarakat yang ingin hadir dalam perayaan pergantian tahun.